Kabupaten Anambas, persisnya di Pulau Jemaja. Saya ditemani oleh Head of Anambas Foundation,
Jerry, hi Jerry. Hai, selamat datang di Anambas. Welcome to the show. Dan ini benar-benar perjalanan yang luar biasa panjangnya. Bayangkan kita dari Jakarta naik pesawat jam 7, sekarang jam 2 sore baru sampai di sini. Ini Belum selesai. Dan belum selesai. masih Jalan juga. Karena habis ini kita harus naik ferry selama 2,5 jam lah. Oke, ini kalau kita naik pesawat ke luar negeri ini sampai di Jepang atau di Dubai. Sampai di Dubai. Oke, Jerry, kita persisnya di mana, mau ke mana, dan apa kira-kira keunikan dari kepulauan di sini? Ya.
Selamat datang sekali lagi di Kepulauan Anambas, Kabupaten Anambas.
Saat ini kita berada di Kecamatan Jemaja dengan tepatnya di Padang Melang.
Padang Melang adalah salah satu pantai terbesar yang kita punya di Kabupaten Anambas.
Dan serunya, setiap tahun pemerintah Kabupaten Anambas
Event-event besar di Padang Melang.
Disebut sebagai Festival Padang Melang.
Dan di sini tuh kalau bisa lihat pantainya tuh sangat-sangat luas.
Kita sambil jalan, ini luar Biasa luas dan bersih ya. Sambil jalan aja ya. Dan bersih.
Dan ini biasanya saat ini tuh air sedang agak naik, Mbak.
Biasanya kita bisa sampai ujung sana tuh, sampai sampan situ semua pasir.
Banyak sekali kegiatan-kegiatan tiap pagi kalau kita ke sini, ada yang lari pagi.
Kalau saya ke sini nggak mungkin nggak, pasti di sini.
Tapi dari segi
Tempat penginapan dan lain sebagainya cukup memadai buat para wisatawan berkunjung sini?
Ada beberapa penginapan.
Tidak langsung di Padang Melangnya.
Ada beberapa penginapan di kecamatan ini sendiri.
Dan nggak jauh dari sini, mungkin sekitar 10 menit.
Dan lagi-lagi dengan pemandangan dan juga pantai yang sangat luar biasa ini.
Banyak sekali kegiatan-kegiatan yang para wisatawan bisa lakukan di sini.
Apa apa saja selain lari pagi di atas pasir?
Sebetulnya di dekat-dekat kecamatan ini.
Ada pulau-pulau kecil juga.
Dengan pantai yang sangat luar biasa juga.
Dan juga banyak kegiatan yang bisa dilakukan di laut.
Tapi underwater scene-nya luar biasa.
Posisinya luar biasa.
Ini namanya kita di Pantai Padang Melang.
Persisnya di Pulau Jemaja.
Ini bagian dari Kecamatan Jemaja.
Jemaja ini sebenarnya nama pulau ya.
Nama pulaunya Jemaja dibagi menjadi dua kecamatan.
Jemaja Barat dan Jemaja Timur.
Mengenai Kabupaten Anambas itu sendiri.
Bagi teman-teman terus terang Jerry, ini pertama kali.
Kita dan kru pertama kali.
Ini kepulauan yang bagian dari Kepri ya, provinsi.
Kalau ke Anambas sendiri kira-kira ada berapa ya?
Kabupatennya, pulaunya itu ada berapa?
Jadi Kabupaten Anambas ini memang salah satu kabupaten baru, Mbak.
Sebelumnya itu bergabung dengan Kabupaten Natuna.
Sekarang menjadi kabupaten sendiri.
Di Kabupaten Anambas itu terdiri dari
Pulau. 255 pulau ini.
Walaupun tergolong kabupaten kecil untuk ukuran Indonesia saja.
Masih ada 255 pulau.
Iya, namanya juga Indonesia indah sekali.
Kita memiliki begitu banyak pulau.
Dan dari 255 pulau ini ada berapa persen penduduknya? Ya.
Penduduk tersebar di sekitar 25 pulau.
Pulau, jadi selebihnya masih.
Banyak sekali pulau-pulau cantik yang tidak berpenduduk.
Dan juga banyak diminati oleh wisatawan.
Sekarang kita ke mana?
Ini masih panjang perjalanan kita.
Sekarang kita akan naik ferry di sana.
Ke Pulau Siantan, nama pulaunya.
Di mana ibu kota Kabupaten Anambas ada di situ.
Dan nanti kita sesampai di Tarempa,
Baru kita akan mengunjungi pulau-pulau kecil lainnya.
Oke, kita naik ferry.
naik peri dulu kita dua lima jam
Nanti kita ketemu di ferry dulu ya.
Oke, sip, let's go. See ya, let's go.
Jadi kita sudah 2 jam di atas ferry.
Menyeberang ke Pulau Siantan pulaunya.
Bisa cerita sedikit dan dari jauh ini sebenarnya.
Sure. Sangat menarik.
Karena kelihatannya dihuni oleh cukup banyak orang.
Betul, jadi nama pulaunya adalah Pulau Siantan.
Sedangkan kotanya sendiri adalah kota Tarempa.
Yang merupakan ibu kota kabupaten dari Kabupaten Anambas.
Bisa dilihat ini adalah pelabuhan utamanya Sri Siantan.
Dan di sini adalah pusat pemerintahan dari kabupaten.
Dan ini juga merupakan pulau ketiga terbesar.
Di Anambas. Jadi pulau yang terbesar ini adalah sebenarnya pulau yang
Yang Jemaja yang pertama kita.
Yang bukan ibu
Yang bukan ibu kota.
Ibu kotanya berkat di sini malah.
Oke, nah jadi ada hal yang menarik ketika kita hampir mendekati ternyata.
Yang menyambut kita ini adalah masjid yang begitu besar.
Betul, ini adalah Masjid Agung untuk Kabupaten Anambas.
Yang bisa dibilang lumayan baru, belum terlalu lama dibangunnya.
Dan ini merupakan
Kan sengaja dibuat di ujung sana.
Untuk menyambut semua yang datang.
karena ini adalah pelabuhan utama
Jadi semua orang pendatang akan lewat sini.
Oke, jadi ini rata-rata penduduknya di sini asli atau pendatang?
Kebanyakan penduduk asli sini, asli dari Anambas.
Dan mereka itu berasal dari Melayu.
Jadi mungkin kalau dilihat dari bahasanya juga lebih mendekati ke Malaysia ya. Iya.
Tapi kalau yang menarik.
Betul. Kita sebelah sana kalau tidak salah.
Tadi itu tuh.
Tadi ya, iya. Yang warnanya pink.
Betul. Jadi emang itu salah satu yang kesan pertama saya mengenai ketika saya datang ke Tarempa.
Yang cukup luar biasa.
Cuman kita disambut tidak hanya dengan Masjid Agung,
Tapi juga dengan kuil Cina di situ, temple itu dia yang merah itu. Oh, itu dia. Iya.
Bahwa kita ini memang masyarakat yang majemuk ya.
Bahkan di pulau terkecil terpencil seperti di Anambas.
Itu pun sudah sangat menunjukkan kebhinekatunggalikaannya kita tuh ada sampai ke sini.
Tapi kalau dilihat dari jumlah populasi di sini 40 berapa?
47 ribu. 47 ribu lumayan cukup besar ya.
Rata-rata mata pencarian mereka di sini apa? Lebih dari
Baik itu mereka nelayan.
Atau mereka boat kapal, boat crew, atau juga nakoda dan lain-lain.
Ya, dan tadi Jerry sudah mengatakan bahwa di Kabupaten Anambas ini ada 200.
55 pulau. Nah, kita lihat ini cukup banyak ya pulau. Betul.
Dan katanya ini ada sejarahnya.
Konon dulu daerah ini sebenarnya merupakan daerah daratan.
Pulau ini adalah.
Nah, jadi waktu zaman
Zaman itu.
Itu kita masih menjadi satu daratan.
Betul sekali, Mbak Desi.
Dan apa yang kita lihat sebagai pulau saat ini
Sebetulnya dia adalah puncak-puncak gunung.
Nah, bisa dilihat dari jenis-jenis pepohonan dan juga vegetasi yang ada.
Agak beda memang.
Pohon-pohon kerasnya dan lain-lain itu tidak.
Tidak sesama dengan pulau-pulau pada umumnya.
Karena memang ini adalah puncak-puncak gunung sebelum es-es itu meleleh.
Iya, dan ini kalau biasanya kalau pulau kan.
Ya, dan tanahnya juga pasirnya agak berbeda.
Tapi di sini rata-rata pohonnya apa ya?
Ada pohon jenis lokal namanya pohon keruing.
Dan pohon keruing ini sebenarnya sangat valuable.
Karena sudah sangat langka.
Dan kita sempat mengundang ahli hutan.
Dan beliau sangat terkejut melihat.
Pohon-pohon keruing dengan size sebesar itu.
Di mana pun di Indonesia itu jarang dapatnya.
Dan ada juga pohon cengkeh saya lihat tadi.
Cengkeh merupakan salah satu komoditas utama dari Anambas.
Selain daripada industri perikanan.
Oke, jadi kita sudah sampai di Tarempa.
Selamat datang, teman-teman.
Dan ini tahap pertama dari perjalanan kita dalam Inside Journey kali ini.
Khusus di Kabupaten Anambas.
Nanti besok kita lanjutkan. Ke pulau mana?
Yang pasti seru.
Yang pasti.
Yuk kita turun. Ya.
Namanya Batu Lepe.
Wisata Batu Lepe Anambas di Kota Tarempa.